Nomor urut peserta pemilihan presiden 2019 sudah resmi ditetapkan.
Hasilnya pasangan Jokowi Maruf mendapatkan nomor urut 1.
Sementara Prabowo Sandiaga mendapat nomor urut 2.
Founder LSI Denny Ja menyebut nomor urut menjadi momen pertarungan baru dengan branding baru.
Ekspresi kegembiraan terpancar dari setiap calon presiden.
Setelah pengundian dan penetapan nomor urut untuk kontestasi Pilpres 2019 mendatang.
Capres dengan nomor urut 1 Joko Widodo menebarkan senyum sambil mengacukan jari telunjuk sebagai simbol nomor 1.
Capres petahana ini menyatakan bahwa nomor satu adalah simbol persatuan Indonesia.
Sekaligus harapan untuk memimpin sekali lagi.
Satu untuk Indonesia, Indonesia bersatu.
Satu kali lagi.
Satu kali lagi.
Sementara capres dengan nomor urut 2 Prabowo Subianto mengekspresikan kegembiraannya dengan berjoget ria.
Tak banyak komentar yang dilontarkan, tapi Prabowo menyatakan
Syukurnya mendapat nomor urut 2 yang identik dengan nomor Partai Gerindra dalam pentas pileg di tahun 2019.
Dikutip dari laman detik.com, founder Lingkaran Survei Indonesia Denny J.
Menyebut nomor urut menjadi momen pertarungan baru dengan branding baru.
Urut masing-masing. Di lain sisi, kubu Prabowo juga mendapat keuntungan dari nomor urut 2 yang dimiliki Jokowi pada Pilpres 2014 lalu. Kenapa salam dua jari itu menjadi sangat populer? Karena memang dia menciptakan metafora baru. Kan salam bukan dua jari. Ya, salam lima. Salam lima kan. Dibuat dua jari sehingga dia menjadi populer antara lain itu. Jadi pada akhirnya memang akan kembali ke situ. Bagaimana kemudian nomor dua yang sudah ada.

Meskipun begitu, menurut Denny JA, nomor urut bukanlah hal yang krusial.
Karena yang akan berpengaruh pada kontestasi Pilpres 2019 adalah program dan personalitas Capres-Cawapres. Ya, dan bagaimana kapitalisasi simbol-simbol

Kalau melihat sebenarnya saya dengar ini justru malah jadi 01 02. Kenapa begitu? Latar belakangnya apa?
Jadi pertamanya ada diskusi kita sebenarnya.
Kita usulin aja deh.
Jangan pakai nomor satu.
Yang kedua, bagaimana kalau pakai angka?
Ada lagi yang mengusulkan bagaimana kalau dua digit.
Jadi 100.
Nah, tetapi kan KPU sudah ada standar.
Ini udah disiapin.
Nah, supaya tidak ini bagaimana?
Ada diskusi lah pakai nol.
Artinya dinamika politik di kita itu sebenarnya bisa dikompromikan.
Dan menarik, itu ada diskusi-diskusi sebelum ngambil nomor.
Dan akhirnya disepakati bahwa nomor itu dikasih 0, 01 dan 02.
Ini sebuah starting movement yang bagus sekali.
Untuk sebuah pilpres yang orang menyangka akan keras, akan panas.
Dimulai dengan kompromi yang bagus.
Kita sangat apresiasi Pak Jokowi, Pak Prabowo.
Memulai acara tadi malam itu dengan kekeluargaan dan kehangatan.
Kalau Bang Ferdinand tadi Anda tertawa sepertinya ada sesuatu di balik tawa Anda.
Mungkin bisa sedikit menceritakan kenapa ini?
Ya, kenapa ya?
Karena pilpres kita ini baru dapat nomor saja sudah rame luar biasa ya.
Jadi semoga memang pesta demokrasi ini betul-betul.
Dalam keramaian yang membahagiakan.
Karena ini betul-betul kita harus jadikan pesta rakyat ya.
Bukan pesta acara-acara yang menakutkan ya.
Kita berharap pilpres kali ini dan pemilu legislatif ini betul-betul damai.
Tapi memang narasi narasi terkait nomor ini sangat menarik ya.
Saya memperhatikan betul dari sejak tadi malam banyak muncul.
Tetapi ya saya ini pendukung Prabowo merasa bahagia betul dapat nomor 2 ya.
Karena tadinya kalau Pak Jokowi yang dapat nomor 2.
Waduh, pesta poranya dua periode itu saya nggak tahu.
Lagi sampai di mana.
Akhirnya saya berpikir, wah ini Pak Prabowo nyapres yang kedua.
Menggagalkan dua periodenya Pak Jokowi.
Kalau Mas Nyarwi, kalau tadi Mas Denny Jaya bilang sebenarnya nomor itu tidak terlalu penting ya.
Tapi bagaimana Anda melihat konteksual kapitalisasi nomor nomor ini?
Kemudian branding terhadap para cawapres cawapres sendiri.
Ya, kalau saya melihat malah nomor itu sangat penting.
Karena politik itu kita lihat semua politik hari ini itu kan dikuantifikasi.
Anda dapat kursi, kita dapat kursi caleg, itu kan juga berapa angkanya.
Dan angka diekstrak dihitung selalu dalam rumusan rumusan itu sampai menjadi kursi.
Itu contoh ya di pileg.
Tapi misalnya kurang dari satu aja nomor.
Tetapi mungkin ada selisih yang tidak kontroversial lah misalnya.
Satu itu nyasarnya ke mana atau dua berapa.
Itu juga akan bisa mengalahkan seseorang.
Artinya nomor itu kuantifikasi.
Dari suara dalam demokrasi dan.
Dan kita dihadapkan pada sistem yang begini hari ini ya.
Liberalisasi demokrasi di mana suara aspirasi publik itu dikuantifikasi dalam angka.
Dan angka juga dipakai oleh elit.
Elit untuk identifikasi dirinya.
Personal brand di situ ya kan.
Posisi dia, tempat dia di situ.
Nah, saya tidak berpikir bahwa apa istilahnya nomor itu netral dalam politik.
Karena dia bisa diisi.
Memang secara nomor sendiri ya netral.
Tapi apa yang menjadi isi interpretasi atas nomor.
Bagaimana kandidat mengkapitalisasi.
Bagaimana tim menarasikan di balik nomor.
Tadi misalnya Bung Ferdinand cerita soal.
Ya kenapa misalnya dapat dua bukan satu.
Kang Maman juga cerita soal.
Susahnya gimana harus ada kompromi supaya ini tidak sama misalnya.
Dengan nomor yang dipakai partai misalnya.
Itu saya pikir bagaimana nomor benar benar berarti di mata.
Ya kalau ada penambahan nol gitu di depan.
Anda pikir ini merubah nggak sih dalam framing berpikir pemilih?
Ya, secara administratif itu merubah.
Artinya di apa?
Saya perkirakan dia.
Di kertas suara pasti akan.
Tetapi kita kan tidak terbiasa ya menyebut angka satu.
Kita akan berbicara siapa capresnya, nomor satu siapa, nomor dua siapa.
Atau nggak ada capres 01 berapa, 02 berapa itu.
Nah, sama persis ya di partai juga.
Saya pikir orang akan berpikir partai nomor berapa dan seterusnya juga.
Nah, ini yang kemudian ada yang diuntungkan dan dirugikan saya lihat.
Yang diuntungkan PKB.
Nah, ini partainya.
Maman caleg nomor satu juga.
Iya.
Jadi bayangkan saja kami tiba-tiba dapat partai nomor 1 PKB.
Nah, saya berharap ya.
Saya ditanya beberapa media.
Saya bilang kalau satu berarti satu periode lagi.
Kalau dapat dua berarti dua periode.
Artinya kita udah kapitalisasi seperti itu.
Tapi ketika jujurlah.
Ya, secara subjektif saya sebagai kader PKB.
ya mudah mudahan nomor satu
Karena dengan gampang menyebutkan satu aja.
Pikirannya pilih Kang Maman PKB yang presidennya Jokowi.
Bang Ferdinand gimana nih menanggapinya?
Oke, ini langsung branding banget nih.
Kalau Bang Ferdinand gimana?
Memang ya nomor ini sangat mempengaruhi bagaimana pembentukan mindset dan opini ya.
Sangat berpengaruh sekali.
Karena memang tidak bisa dilepaskan nomor-nomor ini daripada sebuah narasi-narasi campaign ya.
Dan ini sangat mempengaruhi.
Saya pikir memang.
Kalau kita melihat dari perbincangan media sosial dan di tengah publik kemarin.
Memang ya jujur Pak Prabowo yang dapat nomor 2 itu sepertinya lebih bahagia dan lebih ria, lebih happy. Karena
Kenapa itu bisa lebih happy?
Ya karena opini dan narasi-narasi kampanye yang dibangun jauh lebih banyak daripada yang dibangun oleh kelompok Pak Jokowi.
Yang hanya dapat nomor satu.
Tidak ada lebihnya, cuma satu kali lagi.
Kalau nomor dua ini dari kemarin banyak sekali narasinya.
Mungkin bisa dibocorin apa narasi yang menarik yang mungkin bisa.
Banyak sekali seperti ya memang ini nyapres kedua.
Jokowi terhalang dua periode dan Prabowo menjadi presiden.
Banyak sekali.
Saya cukup ya tersenyum ya, kreativitas netizen kita, publik kita itu luar biasa menurut saya.
Jangan-jangan ini jadi kompromi ya.
Misalnya udahlah nanti sebenarnya Bapak nomor 2, ini nomor 1 kan.
Kayak gitu, hal-hal itu.
Dan saya rasa ini akan jadi pilpres yang adil.
Kalau pada 2014 yang menang itu nomor 2.
Nah, 2019 yang nomor satu akan. Adil kan?
Udah mulai nih ya.
Kalau Mas Nyarwi, Anda melihat sebenarnya memang tadi yang menarik adalah nomor.
Di satu sisi penting untuk personal branding, untuk memberikan narasi-narasi.
Bagaimana dari tim sukses masing-masing untuk mengaktualisasikan dan mengeksplor lebih dari nomor-nomor ini?
Ya, ada tantangan yang dihadapi ya.
Misalnya untuk tim Pak Jokowi ya.
Itu saya pikir ini nomor yang tertukar.
Artinya dulu kan dua, sekarang satu.
Dan istilah dua itu sudah banyak dipakai, kata dua ya.
Jokowi dua periode ditagar udah banyak.
Salam dua jari.
Salam dua jari.
Ada banyak kata yang terkait kata dua.
Tiba-tiba suruh pindah ke satu.
Nah, ini butuh kreativitas dan inovasi baru terkait dengan.
Karena begini ya.
Walaupun misalnya politik itu bisa bicara pesan.
Politik bisa pada policy.
Politik bisa bicara personal image dari kandidat.
Tetapi bagaimana Anda dikenal?
Dia ada di kotak yang mana?
Nah, ini kembali ke nomor.
Nah, kalau selama ini ada di kotak dua tiba tiba harus dipaksa satu.
Nah ini yang mungkin agak beda dengan tantangan di Pak Prabowo ya.
Ini kan istilahnya lebih mudah. Orang sudah relatif lupa dulu nomor berapa ya.
Kecuali dengan ingat Pak Jokowi baru ingat Pak Prabowo.
Aspek yang kedua terkait dengan partai ya.
Nah, ini nanti ada persoalan yang harus diselesaikan ya.
Bagaimana tim mengkapitalisasi antar partai sendiri.
Dengan partai, dengan jubir.
Partai dengan relawan, jubir relawan dan relasi ini.
Dan juga dengan kandidat.
Narasi apa, interpretasi apa yang mau dibuat terkait dengan nomor ini.
Dan ini nyambung dengan tagline.
Lain terkait dengan penjabarannya ke isu isu policy.
Penjabarannya juga terkait dengan personality kandidat capres cawapres ini.
Dan ini tidak mudah ya.
Karena butuh ramuan-ramuan yang jauh lebih menantang.
iya nanti saya penasaran dengan kak mamang
Tapi jeda dulu karena tadi harus ada strategi.
Karena selama ini kan Pak Jokowi terkenal dengan dua periode duanya segala macam tuh ya.
Baik, kita akan kembali lagi CNN Indonesia Prime News.
Segera kembali, tetaplah bersama kami.
Ya, Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Dan masih membahas tentang kapitalisasi.
Dan masih bersama Kang Maman, ada Bang Ferdinand dan Mas Nyarwi.
Kalau tadi Kang Maman yang menarik kalau tadi Mas Nyarwi bilang justru perubahan nomor urut ini ya.
Nomor undian itu bisa jadi ada sedikit PR nih buat kubunya Jokowi dan Maruf.
Ya, pertama kami sudah mempersiapkan bahwa kalau dapat satu, tagline-nya apa, lagunya apa, dan lain sebagainya.
Kalau nomor 2 kita siapkan.
Walaupun jujur aja bahwa seperti Bang Ferdinand bilang.
Kalau nomor 2 kami tinggal running gitu ya.
Itu yang pertama.
Tapi angka berapapun kita udah siapkan.
Misalnya sebelum pengambilan nomor saya sudah ditanya.
Lalu saya bilang ya begitu.
Oke lah, biasanya kita bilang dua periode, kita bilang jadi satu kali lagi.
Lalu akhirnya betul-betul nomor satu.
Dan jujur aja, nomor satu ini jadi sangat menantang bagi kami.
Akhirnya teman-teman, karena kita tadi malam ya, kita mengadakan acara doa bersama dan pesta rakyat.
Di Tuprok.
Akhirnya malam ketika Pak Jokowi ngambil nomor dan kita dapat nomor 1.
Kita mulai kumpul-kumpul lagi.
Ada kreativitas yang muncul.
Teman-teman seniman, relawan-relawan yang berbasis seni itu mulai ada lagu-lagu lagi.
Walaupun ada tambahan dan lain sebagainya.
Dan itu menurut saya inilah bentuk kreativitas.
Yang kedua kita berpikir dengan nomor duanya Pak Prabowo paling tidak kan ada sedikit supaya seimbang pertarungan ini.
Silakanlah lebih kreatif.
Tapi ada sejarah yang mengatakan bahwasanya kalau nomor genap justru malah sering menang di dalam pilpres.
Bagaimana? Dengan momok seperti itu.
Kali ini nomor genap yang akan pemenang pilpres. Oke, kalau.
Kang Maman gimana?
Sekali lagi bahwa kita percaya bahwa pentingnya angka.
Satu kali lagi, jangan sekali.
Tapi yang terpenting adalah bagaimana kita menyusun strategi.
Ada jangka waktu yang sangat panjang, 165 hari.
Kita jaga nafas, jaga irama, isu-isu dan lain sebagainya.
Sehingga ketika para relawan dari daerah kemarin, dari Papua, dari Kalimantan, Maluku datang di Tuprok.
Lalu besok mereka ikut juga.
Nah, mereka besok malam Senin udah pada pulang ke tempatnya masing-masing.
Kita udah bekali.
Bekali tentang ini capaian-capaian prestasi Pak Jokowi.
Ini isu yang harus kita bawa, menyodorkan kepada masyarakat.
Karena pilpres ini harus kita jadikan sebagai ajang adu gagasan, adu pemikiran, solusi.
Tapi tetap dalam kegembiraan.
Kita bilang nanti dengan satu kalimat pidato Pak Jokowi tadi malam.
Kita ingin Pilpres ini membuat kita bersatu.
Dan kita ingin menyatukan satu hati, satu pikiran, dan ingat kita satu bangsa, satu nusa, satu bahasa.
Kalau ke Bang Ferdinand strateginya ini tadi kalau Kang Maman bilang butuh waktu panjang.
Nafas panjang 6 bulan bahkan.
Nah, tadi saya mendengar dari tim liputan saya kalau besok tidak ada banyak euforia dari tim pemenangan Prabowo Sandiaga untuk kampanye damai hari pertama.
Tidak ada seperti mungkin.
Pak Jokowi dan tim yang ada menggunakan pakaian pakaian tradisional gitu ya.
Seperti apa sebenarnya strateginya hingga besok tidak terlalu terkesan begitu sangat wah gitu ya?
Ya, kalau saya sih memahami betul ya.
Memang timnya Pak Jokowi harus menjaga napas karena kalau nggak ngos-ngosan memang menghadapi kami kali ini ya.
Jadi kalau kami itu memang sudah meramu sedemikian rupa.
Banyak narasi-narasi kampanye yang akan kami bangun ya.
Bagaimana supaya branding nomor 2 ini betul-betul gampang diingat, enak didengar.
Itu target kami sehingga masyarakat itu ketika langsung menyebut nomor 2 ingatnya Pak Prabowo, bukan ingat dua periode.
Nah, itu semua sudah kami siapkan ya.
Tapi memang cara kami tentu dengan cara-cara yang sudah kami atur karena rally kampanye kan panjang sekali ya.
Tetapi pada titik awal nanti kami betul-betul akan membuat sebuah gebrakan di mana nomor urut 2 ini menjadi betul-betul lengket diingatan publik.
Kalau disebut nomor 2 berarti Pak Prabowo. Tidak lagi mengingat seperti yang disampaikan tadi.
Dua periode lah, salam dua jari lah.
Nah itu akan semua lupa gitu, tenggelam sehingga memang ya tujuan kami untuk memenangkan pilpres ini tercapai.
Jadi target awal kami adalah menciptakan mindset, pemikiran, dan memori di masyarakat kita itu nomor dua memang adalah Pak Prabowo.
Jadi dengan narasi-narasi itu nanti kami harap bisa memenangkan hati masyarakat ya.
Karena memang enak sekali membangun narasi di nomor 2 ini dibanding dengan nomor 1.
Saya kebayang sekarang sulitnya pihak Pak Jokowi ini membangun narasi di nomor satu.
Karena kalau bicara satu kali lagi dengan bicara dua periode, dua periode ini lebih mengandung unsur kepastian.
Kalau satu kali lagi ini, wah harapannya jauh, memang sudah jauh.
Jadi kita kayaknya memang kegantian 2019 nanti.
Saya ke Mas Eri.
Mas Nyarwi, tadi kita sempat singgung sedikit mengenai nafas strategi politik yang 6 bulan ya bahkan ya.

semua partai juga
dan semua partai pendukung

Lalu seperti apa yang diharapkan oleh publik ketika pertama kali mereka muncul lagi untuk berkampanye, branding seperti apa?
Sehingga tadi tidak terlalu ngos-ngosan atau justru digeber pertama?
Pr pertama yang harus diselesaikan oleh terutama yang sekali lagi saya menekankan yang berat di kubunya Pak Jokowi.
Waduh, memang berat, memang berat. Sabar.
Sabar Kang Mama.
Karena harus switch dari dua ke satu, itu satu.
Artinya itu juga anu.
Nah, yang kedua terkait dengan apa istilahnya political branding ya.
Political branding itu kan banyak, terutama terkait nomor ya.
Nomor di sini kan ada konsolidasi harus selesai, misalnya bagaimana proses kapitalisasi antar partai.
Karena tadi Kang Maman cerita, satu, wah enak kita PKB nomor satu misalnya.
Apalagi Kang Maman nomor satu juga misalnya, capresnya satu misalnya.
Itu kan ada kotel efek yang sering dibicarakan dan itu ada rebutan ya.
Walaupun misalnya ada yang mengatakan kotel efek akan dominan di Pak Jokowi misalnya.
Nah, seperti itu.
Nah, itu antar partai pasti akan ada lah sedikit diskurs dan gesekan di situ.
Adalah partai jubir.
Itu juga harus sinkron dalam bangun narasi.
Yang ketiga dengan relawan.
Nah, terkait dengan Pak Prabowo mungkin ini ada banyak ruang yang bisa ditulis.
Istilahnya banyak kertas kosong yang bisa digoreskan di situ, termasuk bangun narasi.
Nah, karakter selama dalam perjalanan jangka panjang ini ya, selama.
Ini kan pilpres dengan masa kampanye dalam sejarahnya terpanjang.
Selama Republik Indonesia.
Dan pilpres dalam sejarah kita Republik Indonesia itu juga bareng dengan pileg.
Ada narasi juga dalam pileg di level lokal yang dikembangkan oleh caleg-caleg itu.
Nah, terkait dengan ini kondisi ini.
Personal political branding itu dia akan kuat kalau dia bisa berbasis policy, bisa berbasis personality.
Tapi biasanya rata rata pak akan dominan mendrive adalah personality.
Karena orientasi ke kandidat dalam pileg maupun pilpres itu kuat di sana karena sistem pemilu kita ke sana.
Nah, selain dengan itu ya, kekuatan juga dalam personal branding ya itu kan dibangun oleh satu value utama apa yang dia buat.
Ya tentu membangun tagline dengan narasi dan nomor itu semua harus nyambung.
Yang kedua adalah dalam personal branding juga itu dia harus mampu menciptakan pesan atau apa tagline yang di create itu multiple channel communication orientation.
Jadi gampang dicerna semua lini ya.
Nah, yang ketiga trust building, ini yang paling susah.
Karena kadang-kadang ada narasi narasi baru, subnarasi yang terus dimainkan atau bahkan dikontrol oleh yang lain.
Dan ini terkait dengan seberapa daya ikat kandidat terkait ke elektorat.
Nah, sementara kondisinya adalah semua partai.
Partai itu berharap berkah terhadap kekuatan dan kemenangan capres ini ya.
Nah, ini juga menyulitkan tim kampanye yang berkelindan.
Ini ada tim pilpres ya, juga ada tim partai dan itu ada di caleg-caleg juga ada tim caleg.
Nah, meramu itu semua itu tantangan berat ya. Dan itu tidak hanya dihadapi kubu Pak Jokowi.
Saya pikir dalam konteks ini kubu Pak Prabowo dengan Gerindra juga ada tantangan yang lebih serius juga di situ.
Iya, baik. Nanti saya coba tanya ke Bang Ferdinand bagaimana meramu tadi ya.
Bagaimana tadi pileg, kemudian juga Pilpres.
Pilpres sendiri bersamaan dan bagaimana masing-masing tadi mereka pasti punya kepentingan ya dari branding masing-masing.
Seperti Kang Maman tadi nomor satu.
Kak Maman juga pingin ya nomor satu segera dia juga terpilih nanti ya di pileg.
Ya, CNN Indonesia Prime News segera kembali tetaplah bersama kami.
Ya, Anda masih di CNN Indonesia Prime News.
Kalau tadi Mas Nyarwi mengatakan banyak sekali variable tentang meramu bagaimana.
Pilpres, kemudian partai politik mendukung, relawan, dan berikut juga. Yang tadi menarik adalah bagaimana Gerindra sendiri sebenarnya harus bisa menjembatani.
Lalu bagaimana dengan Bang Ferdinand melihat seperti apa sih sebenarnya Gerindra kalau tadi?
Yang menarik mungkin di perbincangan ketika Kombrek mengatakan masih belum satu suara nih Pak Prabowo dengan Pak Sandi untuk mengangkat isu ekonomi.
Sebetulnya bukan tidak satu suara, tetapi memang ya harus beda suara.
Karena kalau suaranya beda ya narasinya.
ya itu yang saya inginkan
Tidak akan hidup di tengah publik.
Jadi memang kita atur sedemikian rupa, Pak Prabowo main di rel mana, Pak Sandi Uno main di rel mana.
Jadi memang itu sudah dirancang sedemikian rupa supaya semua pemilih ini, segmen pemilih ini dapat.
Karena kalau kita main di satu segmen besar, contohnya main di atas gagasan besar, tidak semua rakyat di bawah ini akan dapat.
Hanya orang-orang yang berpendidikan dan kelas atas yang paham tentang gagasan besar.
Maka Pak Sandi harus main di bawah.
Untuk merebut suara langsung.
Gagasan besar di atas dimainkan Pak Prabowo, Pak Sandi menawarkan ini ke bawah dengan cara yang berbeda.
Karena segmentasi pemilih kita ini kan kita tahu persis bagaimana ya kelompok-kelompok pemilih masyarakat kita ini seperti apa ininya.
Tapi memang itu sudah kita rancang sedemikian rupa supaya masyarakat yang kita datangi yang berbeda kelas pendidikannya, kelas sosialnya semua.
Bisa menerima tawaran tawaran yang kita berikan.
Kalau kita datang dengan suara yang sama tone-nya dari atas, gagasan besar.
Bicara seperti Pak Prabowo tadi bicara pasal 33 Undang-Undang Dasar 45, ekonomi segala macam.
Ini kan gagasan ini gagasan besar di atas.
Tapi rakyat ini mereka nggak ngerti mungkin ya dengan apa sih pasal 30.
Rakyat ini ngertinya bagaimana supaya harga bawang murah, cabai murah.
Makanya Bang Sandi datang ke bawah itu dengan partai emak-emaknya bicara tentang harga pasar.
kalau mas yerwi setuju nggak ini dengan seperti itu
Nah, itu yang kita mainkan sekarang supaya semuanya bisa menerima segmen atas, segmen bawah itu.
Ada segmentasi, ada perbedaan job desk seperti itu.
Itu boleh saja dalam marketing politik ada segmentasi, ada positioning ya terkait dengan isu yang mau dimainkan oleh masing-masing aktor yang berbeda.
Tapi saya lihat ya dalam konteks Gerindra saya pikir juga masih kelihatan untuk pilpres ya.
Itu murni Gerindra dan Prabowo yang main dalam memainkan narasi politik.
Dalam artian apa? Belum kelihatan sekali itu support yang muncul dalam narasi politik dengan partai.
Itu satu poin yang saya bilang itu juga tidak gampang untuk.
Nah, yang kedua adalah terkait dengan ini.
Beberapa basis tentu partai partai dan elit elit yang koalisi di Partai Gerindra, saya pikirkan juga di basis basis dia dihadapkan pada pemilih Pak Jokowi yang kuat.
Nah, ini kan antara kepentingan mendapatkan kursi untuk pileg yang tadi ini permainannya bareng gitu dengan untuk kemenangan pilpres.
Dan mesin politik pusat tentu saja akan menghadapi kendala ketika berhadapan dengan yang begini.
Contoh kasus yang Mas Ferdinand di partainya kan berhadapan langsung dengan persoalan ini ya, Demokrat.
Di mana.
Ada yang menyatakan di daerah mendukung Pak Jokowi misalnya karena banyak pertimbangan, tapi sementara di pusat kan clear sekali gitu.
Nah, itu contoh ya.
Dalam meramu itu dan di dalamnya narasi politik itu tidak mudah membangun satu political branding yang itu ada dua elemen yang terkait dengan political identity.
Bagaimana kandidat ini dipasarkan terkait identitas, profil, karakter, dan seterusnya.
Yang kedua political image, image apa yang sebenarnya diimajinasikan oleh elektorat, diharapkan oleh elektorat, yang itu harus dipenuhi.
Nah, elektorat ini kan tadi itu tadi.
Di dapil.
Bisa terbelah antara dia berharap ke pilpresnya ke sini, partainya masih sama, apa masih partai yang lain gitu.
Nah, meramu semua lini itu tentu butuh tim yang bagus ya.
Tentu saya pikir tidak semua tim akan membuka strateginya.
Itu pasti.
Tapi saya melihat bahwa semua tim menghadapi persoalan, artinya tantangan.
Kalau itu pasti.
Cepatnya itu.
Kalau Kang Maman sendiri bagaimana politik identity, salah satu yang menarik ya dengan akhirnya Pak Maruf sendiri.
Apakah memang kalau saya lihat sekarang gayanya Kang Maman juga gaul banget ya.
Juga akan merubah image seperti itu sebagai bagian dari untuk mendapatkan suara dari kaum muda atau kaum yang.
Saya berbeda dengan Bang Ferdinand ya, bahwa kalau kami satu rel, walaupun gerbong kami besar.
Ada 9 partai koalisi, ada relawan yang solid dan militan, lalu gerbong-gerbong itu diisi oleh bermacam-macam strategi. Seperti itu.
Jadi relnya tidak akan berbeda-beda partai ke mana-mana. Semua satu tujuan.
Demi kemenangan Jokowi Kiai Ma'ruf.
Dan demi tujuan Indonesia yang lebih maju.
Nah, salah satu gerbong itu ada yang memang kita konsentrasikan agar menggait pemilih muda.
Ada juga perempuan.
Ada khusus direktur perempuan, Bu Ida Fauzia di sana.
Jadi bagaimana kita meyakinkan perempuan Indonesia.
Bahwa sungguhnya keterwakilan perempuan di kabinet Jokowi hari ini menunjukkan komitmen Pak Jokowi mengangkat derajat perempuan.
Kita pun punya khusus tim di gerbong yang lain.
Itu adalah mengangkat tentang sosial media.
Kita ingin serangan udara kita lebih kepada capaian-capaian prestasi.
Tetapi juga sekaligus menangkal hoax, fitnah dan lain sebagainya.
Ada juga yang khusus masuk ke.
Para kiai pesantren dan sebagainya.
Dakwah-dakwah tidak diisi oleh dakwah kebencian.
Tetapi dakwah kebangsaan.
Sekali lagi rel kami lurus menuju satu tujuan.
Stasiun kemenangan kami di periode kedua itu.
Dan kami menghargai, menghormati perbedaan apa pun dan bersahabat.
Makanya kita gerbong kita itu banyak.
Sehingga ada beberapa teman-teman dari kader Demokrat yang kita persilahkan naik di gerbong kita.
Demi satu tujuan Indonesia yang lebih Coba.
Bang Ferdinand terakhir sebelum kita tutup perbincangan.
Kalau tadi gerbongnya banyak, tapi satu tujuan. Kalau Anda tadi Relnya banyak.
Jadi begini, bahwa memang kita menyadari betul.
Satu rel dengan gerbong ini kan kalau ditambahin gerbong terlalu panjang seperti koalisi ini.
Berat, syarat akan lambat bekerja.
Tapi kami relnya ada dua, keretanya dua.
Ini akan menyapu banyak penumpang yang lebih banyak.
maka nanti kami akan menang
Masuk kader Demokrat ikut di gerbong kami.
Kalau kader Demokrat sekarang tidak.
Sebetulnya.
Yang saya tahu terakhir semua menyatakan mundur, mundur, mundur.
Gitu kan. Seperti Emil Dardak, siapa lagi Pak Dekarwo, semua ternyata tidak ada.
Gitu kan. Jadi itu bukan Demokrat ya?
Pak Wahidin Halim.
Ternyata kan tidak gitu.
Tapi katanya kemarin-kemarin kan masuk di tim pemenang.
Faktanya sekarang tidak.
Dan mereka lurus di garis politik.
terakhir bang ferdinand
Kalau tadi malam Pak SBY kenapa nggak hadir di acara pengundian nomor?
Pak SBY ini kan.
Tidak semua acara bisa diikuti ya.
Beliau itu kan punya keterbatasan ya.
Samping kalau beliau hadir itu kan terlalu riuh nanti.
Terlalu rame dan menjadi pusat perhatian.
Sementara yang kita akan jadikan pusat perhatian adalah Pak Prabowo.
Tapi yang pasti bahwa capres ini yang membedakan kali ini adalah kenapa Pak Prabowo akan menang.
Ada dua pembedanya.
Yang pertama nomor urutnya jadi nomor dua.
Yang satu lagi adalah hadirnya Demokrat.
Jadi kalau Pak SBY datang justru Pak SBY dapat spotlight nih.
Tetapi kan nanti capresnya kita harus pertimbangkan.
Di situ kan sudah ada Mas Ahaye yang sekarang regenerasi dari Pak SBY.
Kita anggap itu cukup mewakili.
Dan kedua, Pak SBY juga kan tidak tergabung di dalam tim pemenangan secara ini ya.
Tetapi beliau langsung memang menjadi penasihat capres secara langsung.
Jadi posisinya cukup cukup vital sekali.
Maka ya kita berikan untuk tampil lebih banyak.
Bapak-bapak, abang semua dan masih sepakat ya.
Bahwa nomor adalah kapitalisasi.
Dieksplor secara positif dan bisa memberikan dampak tadi ya politik.
Cuman sekarang mereka ini kesulitan.
Nawacita ini menyebutnya apa?
Nawacita kedua, nanti disebut-sebut nomor dua.
Kalau disebut Nawacita satu kali lagi, ya nggak berubah dong.
Itu kesulitan.
Kita nunggu kejutannya besok pagi. Seperti apa jargon-jargon dari.
Yang penting kita tetap sebagai bangsa harus bersatu.
Harus bersatu memenangkan nomor 2.
Baik, terima kasih Abang semua dan Mas Narwi.
Indonesia Prime News segera kembali tetaplah bersama kami.